Saudara, setelah hampir 5 jam artis Sandra Dewi selesai menjalani pemeriksaan penyidik Kejaksaan Agung.
Sandra diperiksa sebagai saksi atas kasus dugaan korupsi di PT Timah yang melibatkan suaminya Harvey Moeis.
Usai menjalani pemeriksaan, istri Harvey Moeis ini tak banyak berikan komentar dan langsung meninggalkan gedung Kartika Kejagung.
Kejagung meminta kesaksian Sandra Dewi terkait sejumlah rekening yang berkaitan dengan suaminya.
Sandra di depan awak media meminta jangan membuat berita yang tidak benar.
Sementara itu, Direktur Penyidikan Jampidsus Kejaksaan Agung Kuntadi bilang Sandra Dewi diperiksa terkait rekening yang telah diblokir.
Sandra diperiksa soal ada tidaknya keterkaitan antara rekening yang diblokir oleh
Kejagung dengan kasus korupsi di PT Timah yang melibatkan suaminya Harvey Moeis.
Mana yang diduga ada kaitannya.
Dengan tindak pidana yang dilakukan, diduga dilakukan oleh saudara.
HM dan mana yang tidak terkait.
Setelah hampir 5 jam, artis yang juga istri tersangka Harvey Moeis, Sandra Dewi, selesai menjalani pemeriksaan Kejagung terkait kasus korupsi di PT Timah yang menyeret suaminya.
Lantas apa saja, saudara, yang digali Kejagung soal kesaksian Sandra Dewi hingga apakah jumlah tersangka ini berpotensi akan bertambah?
Kita tanyakan langsung ke jurnalis Kompas TV, ada Mario Sarong.
Yang saat ini berada di Kejaksaan Agung Jakarta.
Jadi pemeriksaan Sandra ini apa yang digali oleh Kejagung, Mario?
Ya, selamat petang Nilu dan juga saudara.
Hingga saat ini betul seperti apa yang sudah Anda sampaikan.
Bahwa memang selama 5 jam, 4,5 jam tepatnya dari jam 9 pagi tadi hingga pukul 14 siang tadi.
Pemeriksaan lebih kepada terkait dengan rekening yang dimiliki oleh Harvey Moeis dan juga Sandra Dewi.
Di mana dari Kejaksaan Agung ingin mencari apakah betul rekening-rekening yang dimiliki ini berhubungan dengan kasus korupsi PT Timah.
Namun memang dari Kejaksaan Agung tidak secara rinci mengatakan bahwa berapa jumlah rekening yang diperiksa.
Dan juga berapa masing-masing nominal yang ada di dalam rekening tersebut.
Untuk melihat sejauh mana hubungan antara rekening yang dimiliki dan juga kasus dugaan korupsi PT Timah tersebut.
Mendalami dan juga masih menginvestigasi dari kepemilikan rekeningan tersebut.
Dan juga saudara, seperti yang tadi sudah Anda dengarkan.
Bahwa sebenarnya sinyal pemanggilan Sandra Dewi ini sudah terjadi sejak satu hari dua hari yang lalu.
Di mana kemarin Kapus Penkum Kejagung Ketut Sumedana sudah memberikan sinyal-sinyal yang terkait dengan pemanggilan Sandra Dewi ini.
Di mana dia mau mengatakan bahwa selama ini terkait dengan kasus dugaan korupsi PT Timah,
Berbagai masukan, baik itu dari masyarakat, LSM, dan juga pihak-pihak terkait.
Terkait juga masukan itu tersebut tidak hanya soal dugaan korupsi PT Timah.
Tetapi terkait dengan tindak pidana pencucian uang.
Untuk diketahui bahwa saat ini Harvey Moeis tidak hanya menjadi tersangka dalam dugaan korupsi PT Timah.
Tetapi juga tersangka tindak pidana pencucian uang.
Dan pemanggilan Sandra Dewi tadi diduga untuk melihat.
Uang yang diterima dari dugaan korupsi PT Timah.
Itu mengalir juga untuk pada akhirnya digunakan sebagai tindak pidana pencucian uang tersebut.
Dan memang hingga saat ini masih terus didalami.
Dan terkait dengan jumlah saksi, saudara.
Hingga kemarin memang pemanggilan Sandra Dewi pada hari ini menambah deretan jumlah saksi.
Di mana hingga kemarin sebelum pemanggilan Sandra Dewi ada 170 lebih saksi.
Dan sudah pasti otomatis dengan pemanggilan Sandra Dewi ini menambah jumlah saksi.
Dan juga sampai saat ini memang masih ada 16 tersangka.
Namun dengan pemeriksaan yang terus dilakukan oleh Kejaksaan Agung secara optimal ini,
Bukan tidak mungkin memang jumlah tersangka akan bertambah.
Hingga saat ini masih terus didalami oleh Kejaksaan Agung terkait pemanggilan Sandra Dewi.
Dan juga terkait dengan dugaan korupsi PT Timah ini.
Baik, tentu kasus ini akan terus bergulir.
Kita lihat perkembangannya nanti di Kejaksaan Agung.
Terima kasih Mario Sarong, jurnalis Kompas TV atas informasi Anda.